Menghilang selama 3 hari, seorang pria ditemukan tewas mengambang di Sungai Brantas, Surabaya.
Tangis histeris keluarga pun pecah saat jasad dievakuasi petugas.
Polisi kini masih menyelidiki penyebab kematian korban.
Tangis histeris keluarga Slamet Wiono ini pecah.
Begitu melihat jasad korban ditemukan mengambang di Sungai Brantas.
Kawasan Jalan Kebraon Tegal, Karangpilang, Surabaya, Minggu pagi.
Keluarga tak percaya bapak dua anak warga Simowu Baru.
Gang mangga sepanjang Taman Sidoarjo yang hilang selama 3 hari harus tewas dengan cara seperti ini.
Terakhir, korban terlihat berada di rumah budenya di Jalan Ngelom Mengare, Taman Sidoarjo.
Sebelum menghilang, korban berpamitan mengambil daun sukun yang ada di belakang rumah budenya dekat sungai.
Tak lama setelah berpamitan, korban menghilang dan hanya ditemukan tas serta sandalnya.
Berada di pinggir sungai.
Posisi sandal sama tasnya itu berbeda.
Sandalnya di depannya kali, tasnya di bawah pring-pring itu kan ada bayang-bayangnya sih, Mas, taruh situ.
Tapi tidak tahu kejadian dia kepleset apa-apa juga tidak tahu.
Dari keterangan keluarga, korban memang memiliki riwayat sakit jantung dan paru-paru.
Namun untuk penyebab korban jatuh ke sungai dan hilang masih belum jelas.
Warga mencari, tidak kembali dan sebagainya gitu kan.
Dicarilah yang bersangkutan sampai mencari orang.
Yang pandai berenang atau selam gitu, itu nggak ditemukan.
Untuk mengungkap penyebab pasti kematian korban.
Tim Inafis dari Polrestabes Surabaya langsung mengidentifikasi mayat.
Dan melakukan olah tempat kejadian perkara.
Jasad korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya untuk proses autopsi.